Mantan Bupati Bekasi, Neneng Hasanah Yasin, menjadi saksi dalam sidang lanjutan kasus suap dan perizinan Meikarta di Pengadilan Tipikor Bandung Senin siang.
Dalam kesaksiannya, Neneng mengaku menerima uang serta sempat berkonsultasi bersama mantan Gubernur Jabar Ahmad Heryawan.
Bahkan sejumlah pejabat pun disebut oleh kelima saksi yang dihadirkan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dengan dikawal petugas, Neneng Hasanah Yasin, mantan Bupati Bekasi, menghadiri sidang kasus suap dan perizinan Meikarta di Pengadilan Tipikor Senin siang.
Neneng yang juga terdakwa menjadi saksi untuk terdakwa Billy Sindoro.
Dalam sidang kali ini, Jaksa Penuntut Umum Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menghadirkan 5 orang saksi.
Selain Neneng Hasanah Yasin, mantan Kadit Bapeda Yusuf Taufik, serta Bertolomus Toto, Setriadi dan Edi Suswanto dari pengembang.
Jika dirinya dijanjikan uang senilai 20 miliar rupiah dalam kepentingan izin peruntukan penggunaan tanah atau IPPT.
Dan menerima uang tersebut secara bertahap dari pengembang proyek sejak Juni 2017.
Pada kesaksian lainnya, Neneng pun mengaku sempat berkonsultasi bersama mantan Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan.
Ketika bertemu di Moskwa, Rusia, perihal pembahasan perizinan megaproyek Meikarta.
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Gimana Bu itu, Bu? Apa? Yang Pak Iwan minta 1 miliar. Itu meminta atau memberi? Saya nggak tahu karena Neneng Rahmi yang tahu. Saya nggak tahu. Itu untuk Bilangnya gimana Neneng Rahmi, Bu? Apakah diberi atau meminta?
Pak Iwan. No comment ya. Itu sebelum atau sesudah RDTR?
Dalam kesaksian lainnya, sejumlah nama pejabat Sekda Pemprov Jawa Barat pun disebut menerima uang.
Sedang Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo sempat menelepon Neneng untuk membantu perizinan proyek Meikarta.
Seperti diketahui, mantan Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin bersama pejabat Pemkab Bekasi lainnya terjerat kasus suap dan perizinan Meikarta.
Terdakwa Billy Sindoro dalam operasi tangkap tangan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.